Melaksanakan ibadah haji sangat didambakan setiap umat Islam.
Namun calon haji juga harus siap secara materi, fisik, dan juga mental.
Sebab mengingat daftar tunggu calon jamaah haji di Indonesia semakin lama.
Bahkan di Sulawesi Selatan daftar tunggu hingga lebih dari 40 tahun.
Indonesia mendapat kuota haji hingga 10.000 tahun ini.
Tapi daftar tunggu masih panjang dan lama.
Termasuk di antaranya calon haji untuk Provinsi Sulawesi Selatan.
Jemaah calon haji Sulsel harus menunggu lebih dari 40 tahun.
Tahun ini Sulawesi Selatan memberangkatkan lebih dari 7.000 jamaah haji.
Yang dibagi dalam 17 kloter.
Sedangkan embarkasi Makassar juga melayani 18 kloter dari 8 provinsi lain.
Yakni Sulawesi Barat, Sulawesi Tengah, Gorontalo, Maluku, Maluku Utara, Papua, dan Papua Barat.
Itu ada peningkatan penambahan.
Sebagaimana kebijakan pemerintah penambahan 10.000 jamaah untuk tahun ini.
Dan itu sudah dibagi ke seluruh kabupaten kota di Sulawesi Selatan.
Dan untuk jamaah haji kita yang porsinya terlama itu ada di Kabupaten Bantaeng.
Waiting listnya itu sekitar 40 sampai 41 tahun.